Kita ke informasi lainnya setelah Adamas Belva mengundurkan diri sebagai staf khusus Presiden Joko Widodo.
Kali ini giliran Andi Taufan yang mengundurkan diri sebagai staf khusus.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung melalui pesan singkat pada Jumat siang membenarkan pengunduran diri Andi Taufan.
Ia mengajukan pengunduran diri kepada Presiden Joko Widodo pada 17 April.
Presiden Joko Widodo pun menyetujui pengunduran Andi Taufan tersebut.
Presiden Jokowi menghargai komitmen Andi Taufan dalam penguatan ekonomi lapisan bawah.
Terutama usaha mikro dan kelas menengah yang menjadi perhatian Presiden Joko Widodo selama ini.
Nama Andi Taufan menjadi polemik setelah surat yang ditujukan untuk camat seluruh Indonesia.
Agar seluruh camat dan lurah mendukung relawan PT Amarta Mikrofintech dalam penanggulangan COVID-19.
PT Amarta merupakan perusahaan milik Andi Taufan tak lama surat itu keluar.
Andi Taufan pun meminta maaf dan mencabut surat tersebut.
Memang benar Saudara Andi Taufan.
Telah mengajukan surat pengunduran diri pada tanggal 17 April.
Dan Bapak Presiden sudah menerima surat tersebut.
Dan Bapak Presiden memahami alasan yang disampaikan oleh Andi Taufan.
Dan secara prinsip Presiden menyepakati.
Menyetujui surat pengunduran diri yang diajukan oleh Saudara Andi Taufan.
Presiden menghargai keinginan Saudara Andi Taufan untuk tetap bekerja.
Memajukan masyarakat ekonomi bawah.
Dan mudah-mudahan komitmen dan juga apa yang menjadi keinginan Saudara Andi Taufan.
Untuk kembali kepada habitatnya bisa dilakukan dengan baik.
Karena ini juga menjadi perhatian Bapak Presiden selama ini.
Untuk mengangkat masyarakat ekonomi bawah.